Selasa siang, warga di Kelurahan Kaduagung Tigaraksa, Kabupaten Tangerang, Banten, mengantri.
Untuk mencairkan BLT BBM. Jalur antrian yang tidak teratur membuat para penerima ini nekat.
Saling serobot antrian. Beberapa balita yang dibawa oleh ibu mereka bahkan menangis lantaran terhimpit.
Dari 12.30, tapi bukanya barusan tadi jam 2, jam 1 lewat. Sempat rebutan, Bu? Rebutan juga, kan dibagi RT-nya. RT 01 dulu, RW 1. Nggak langsung semua. Bu,
Nanti uangnya digunakan untuk apa, Bu?
Sebanyak 327 warga dari 4 RW di Kelurahan Kaduagung berhak menerima BLT dan bantuan.
Pangan non tunai sebesar Rp500.000. Warga mengatakan bahwa bantuan sosial yang diberikan
Pemerintah ini cukup membantu di tengah melonjaknya harga bahan pokok dan biaya pengeluaran sehari-hari.
Untuk mencegah terjadinya kerumunan warga, pencairan BLT BBM dibagi 4 sesi, dimulai sejak
Pukul 2 siang hingga pukul 5 sore. Ratusan warga di Kelurahan Ciracas, Jakarta Timur menerima bantuan.
Penumpukan, petugas membagi jadwal pembagian per 5 RW. Khusus Ciracas hari ini terbagi 10 RW, dan semuanya ada, dan juga saya bisa menjamin bahwa ini adalah tepat sasaran. Untuk menerima bantuan ini, warga penerima bantuan disyaratkan untuk membawa KTP asli. Menurut data dari
Warga Kelurahan Ciracas yang mendapatkan BLT BBM. Tim Liputan CNN Indonesia.